Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi mengapresiasi stabilnya harga beberapa bahan pangan.
Dan kebutuhan pokok di Sumatera Utara pada Ramadan dan menjelang Lebaran 2021.
Lutfi memantau langsung harga-harga itu di Pasar Kapuas di Jalan Jawa, Medan, Belawan.
Dan Pasaraya Medan Metropolitan Trade Center, Kabupaten Deli Serdang pada Sabtu pagi.

Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi didampingi Gubernur Sumatera Utara Edi Rahmayadi.
Dan Wali Kota Medan Muhammad Bobby Afif Nasution mengunjungi Pasar Kapuas di Jalan Jawa, Medan Belawan pada Sabtu pagi.
Menteri Perdagangan berkeliling pasar dan memantau harga-harga bahan pokok.
Sembari melakukan dialog dengan pedagang sayur mayur, daging, dan pedagang kebutuhan pokok.
Dari hasil pemantauan, Menteri Perdagangan mendapati harga
Bahan pokok stabil, bahkan sejumlah barang turun.
Harga cabai merah dijual Rp24.000 per kilogram.
Dan daging ayam Rp26.000 per kilogram.
Sedangkan telur Rp1.500 per butir.
Stabilitas harga juga ditemukan Menteri Perdagangan saat memantau harga.
Di Pasar Raya Medan Metropolitan Trade Center, Kabupaten Deli Serdang.
Cabai merah dijual Rp20.000 per kilogram.
Bawang merah lokal Rp22.000 per kilogram.
Dan bawang merah dari Jawa Rp24.000 per kilogram.
Menteri Perdagangan mengapresiasi stabilnya harga beberapa bahan pangan.
Dan kebutuhan pokok di Sumatera Utara.
Ketersediaan barang juga baik.
Sekaligus mengecek ketersediaan barang untuk puasa Ramadan dan Lebaran Idul Fitri.
Di mana harga di Sumatera Utara ini, Pak Gubernur,
Salah satu yang terbaik di Sumatera.
Saya menyimpulkan bahwa.
Ketersediaan barang di Sumatera ini, Pak Gubernur.
Baik, bagus, dan terjangkau, stabil.
Pengelola pasar dan pedagang pun membenarkan masih stabilnya harga bahan pangan.
Karena tidak ada satu komoditi pun yang harganya naik secara signifikan.
Sementara pedagang mengaku.
Harga yang stabil karena pasokan yang cukup.
Meski jumlah pembeli yang datang berkurang.
Kalau pasokan kita melihat tidak ada masalah.
Tidak ada masalah, normal, ya, normal.
Dan ini sebagai pasar induk.
Kita melihat tidak ada yang satu komoditi yang naiknya signifikan gitu, nggak ada.
Lagi Covid ini kan uang masuk pun tak tentu.
Biasa banyak, ada 400 kilo.
Selain memantau harga bahan pangan,
Menteri Perdagangan juga akan merevitalisasi Pasar Kapuas di Jalan Jawa Medan Belawan.
Sehingga pasar tradisional ini menjadi bersih dan nyaman.
Sehingga bisa bersaing.
Dengan pasar modern, bahkan dapat menampung 600 pedagang.
Tim Liputan CNN Indonesia.